Ngerti, Mas Bobi.
Ya, Mas Bobi juga ngerti sih. Ini.
Di dapur nggak romantis.
Tapi Tin, kalau Mas Bobi lagi sama kamu.
Itu Mas Bobi nggak ngeliat ada di dapur kek.
Ada di ruang makan kek.
Di jurang sekalipun, Tin.
Pasti indah deh kalau sama kamu.
Mata Mas Bobi kelihatannya ndak bohong.
Belum pernah ada cowok menghargai aku seperti ini.
Centini kan cuma pembantu Mas Bobi.
Ini kita kalau lagi berduaan kayak gini, Tin.
Jangan terlalu bahas status kita dong.
Tin, cinta itu gak mandang.
Mas Bobi nggak peduli.
Yang Mas Bobi peduli, Tin.
Cuma perasaan Mas Bobi ke kamu.
Gak ada yang lain.
Mas Bobi.

itu tuntutlah rindu
Ya.
mau hangat aja
Tin dulu.
tidur dulu tidur
Terima kasih, Mas.
Centini tuh ndak pernah sebahagia ini.
Gak mau bahagia di atas kesedihan orang lain.
Mbak Cindy pasti sedih.
Cindy lagi, Cindy lagi, Cindy terus.
Tin, biarin aja.
Kan sini juga bukan pilihan Mas Bobi.
Apa Mas Bobi tidak mikirin bagaimana perasaan orang tua Mas Bobi?
Ngerti banget maksudnya Tini kayak gimana.
Mas Bobi bakal cari cara supaya hubungan kita nggak nyakitin siapa pun. Oke?
Pegel semua deh semalam.
Aduh, tidur di sofa mami tega banget ya.
Centini baru ngapain ya?
Jam segini lagi di jemuran.
Mau lihat yang muda-muda dulu.
Biar awet muda.
Mumpung mami masih di kamar.
Waduh, silo banget.
Juragan nyari Centini melulu, sekali-sekali nyari saya dong, Gan.
Tadi pagi giliran Centini jemur, sekarang saya kan.
Iya, terus Centini ke mana?
Lama banget sih jawabnya. Di mana?
Ya kan kalau cepat mah biasanya saya ada waktunya kan.
Kamu emang mata duitan kamu. Ih.
Udah jangan banyak ngomong. Bagus dikasih. Di mana Centini?
Tadi saya lihat ada di depan.
Ya, tuh juragan, orang belum kelar ngomong dia udah main kabur aja.
Balikin duit saya, balikin.
Kagak kan, saya kagak bohong. Tadi emang Centini ada di depan.
Nah, saya belum kelar ngomong, juragan udah pergi aja.
Kalah lagi sama si Bobby. Ah, kamu sih. Loh.
Ini ada motornya Bobby.
Dong. Dan Bobbynya juga nggak ada, Gan.
Berarti Bobby ngikutin Centini.
Waduh, ngapain kamu gak bangunin saya sih?
Ya kan saya nggak dipesenin sama juragan. Woi.
Waduh.
biar tua masih ganteng

Nih kali. Bener-bener enak nih.

siapa sih ini

waduh udah selendoran berasa di rumah nih kali
Ih, ban.
ayo keluar keluar keluar
Lah, Om namanya siapa?
Ropi, biasa dipanggil PI. Kenapa?
Resminya gue di sini tukang kebun.
Tapi pelaksanaannya semuanya gue kerjain.
Nyabut rumput, terus nyuci WC, listrik mati gue yang benerin.
Genteng bocor, segala macem deh.
Betah sama kerjaannya?
Ya betah, rekan kerja gue cakep. Hehehe.
Eh, kenapa jadi lu nanyain gue?
Udah, mending minum dulu dah es seger tuh ya, es seger.
Kalau ganteng pasti ngerti deh. Jadi nggak ngerti?
Pantes gak ganteng, wajar.
Langsung gue udah gak ganteng.
Jangan-jangan mami yang bawa anak ini.
Untuk bantuin Pi.
Baru datang, baru datang.
Tapi kok anak kecil ya?
Huh, dasar tukang bajai.
Ngasih kembalian recehan.
Susah kan ngitungnya. Udah dompet jebol.
Ini pasti yang punya rumah, walaupun sudah berumur tapi kelihatan ganteng.
Pasti aku betah di sini.
Mbak, mbak, mbak. Ah, saya nggak butuh barang-barang, jadi tawarin aja tetangga sebelah ya.
Tuh bocah kagak mau keluar, malah dia main enak-enakan main sono.
Kok yang sebelahnya anyep yo?
Enak aja semuanya hai hai lu. Belum kelar lu. Lu siapa?
Saya saudaranya Sentini.
Pantes beda jauh. Oh.
Ya udah, kamu urus deh.
Kamu urus berdua ya.
Ini saya yang ngurus.
Ya, udah. Urus aja.
Kalau lihat dari tubuh kamu, muka kamu, kamu pasti bukan majikan.